Ibu berencana menjual rumah kita. Maksud Ibu.
Terserah ibu. Mau ibu jual kek, mau ibu ngapain kek, bukan urusan aku.
Bu, aku udah sering ya ngancam ibu, tapi ibu selalu aja bandel.
Sekarang mendingan ibu pergi dari sini. Pergi!
Aku nggak pernah main-main sama ancaman aku ya, Bu.
Dan ingat, mulai detik ini kamu bukan ibu aku.
Bu Asih, Ibu harus segera menjalani operasi, Ibu.
Karena kalau dibiarkan terlalu lama, infeksi pada ginjal ibu bisa bertambah parah.
Kalau boleh tahu biayanya berapa, Dok?
Kalau soal biaya mungkin tidak sedikit, Ibu.
Jadi membutuhkan biaya yang sangat besar.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ya Allah, apakah penyakitku bertanda aku akan mati secepat ini, ya Allah?
Tolong jangan cabut nyawaku sebelum kedua anakku akur kembali.
Tapi aku gak mau menyusahkan anakku.
Aku tidak mau merepotkan mereka.
Mungkin sebaiknya aku jual rumah ini untuk biaya operasiku.
Aku gak mau menyusahkan anak-anakku.
Tapi aku harus minta izin sama mereka.
Nggak ada di rumah.
Katanya Bu Asih masih tinggal di rumah lama.
Kok sekarang ada di rumah Tika?
Dina, ada yang ibu ingin bicarakan sama kamu.
Katanya Ibu tinggal sendirian di rumah.
Nggak taunya ibu tinggal sama Tika ya?
Alah, udahlah. Ibu tuh gak usah ngeles.
Aku tahu kok kalau ibu dari sana.
Dan aku juga tahu kalau ibu selama ini tinggal sama Tika.
Dan aku juga sadar kok kalau selama ini tuh selalu belain Tika.
Dina, bisa nggak sih kamu dengar ibu?
Udahlah, sekarang mendingan ibu pergi dari sini.
Dan ibu ke rumah Tika aja sana.
Ibu ingin menyampaikan sesuatu.
Ibu berencana menjual rumah kita.
Mau ibu jual kek, mau ibu ngapain kek?
Bukan urusan aku.
Bu, aku udah sering ya ngancam ibu.
Tapi ibu selalu aja bandel.
Sekarang mendingan ibu pergi dari sini.
Aku nggak pernah main-main sama ancaman aku ya, Bu.
Dan ingat, mulai detik ini kamu bukan ibu aku.
Aku bukan anak kamu dan kamu bukan ibu aku.
Udah sana pergi.
Kamu sudah pulang, Tika?
Mau ngapain sini?
Pakai pura-pura nggak tahu.
Ibu pikir saya nggak tahu kalau selama ini ibu tinggal di rumahnya Dina?
Sabar, Tika, biar ibu jelaskan dulu.
Saya udah gak perlu dijelasin lagi.

Semuanya udah jelas.
Saya muak, capek.
Ngancem-ngancem ibu terus.
Kalau memang sekiranya ibu lebih sayang sama Dina,
Silahkan angkat kaki dari rumah ini dan jangan tinggal di rumah ini lagi.
Dan artinya ibu sudah bukan ibu saya lagi.
Ya Allah, kenapa nasibku seperti ini?
Ya Allah, apa dosaku?
Hingga kedua anakku tidak mau mengakui aku sebagai ibunya.
Aku tidak akan menjual rumah ini sebelum mereka akur kembali.
Aku tidak akan mau dioperasi sebelum mereka akur kembali, ya Rob.
Mana Ki? Udah pasang semua?
Ki.
Kita cari tempat lain yuk.
Ya Allah, astagfirullahalazim.
Musola kok ditempeli-tempeli poster kampanye begini sih?
Oke, terima kasih kepada bapak-bapak RT yang sudah datang ke rumah saya.
Jadi begini, Pak.
Mungkin bapak-bapak sudah tahu kalau saya ini sedang mencalonkan diri sebagai calon legislatif untuk daerah pemilihan Bapak.
Jadi saya undang bapak-bapak ke sini untuk sekedar berbagi.
Anggap aja ini sebuah hadiah karena bapak-bapak sudah memberikan izin untuk saya pasang spanduk, pamflet, atau baliho dan sebagainya sebagai bahan kampanye saya.
Oke, diterima, Pak.
Tapi bapak-bapak RT, maaf loh sebelumnya.
Mohon dibantu agar dipastikan warganya itu memilih suami saya.
Gak usah vulgar gitu dong.
Mereka sudah ngerti kok.
Mereka itu harus dipastiin.
Kalau ntar mereka makan uang kita seenaknya gimana?
Kami akan bantu dan akan kami usahakan semaksimal mungkin, Pak.
Terima kasih untuk apresiasinya.
Beraninya dia tempelin di sini semua.
Japra, copotin posternya.
ini apa apa ada
Ada. Jangan.
Dong. Curang apanya?
Terus kenapa foto Pak Bagas dibuang?
Saya disuruh lapor RT tahu.
Saya juga udah dapat izin dari RT sini.
Ada apa, Dan?
Ternyata Pak Roji nyalon caleg juga, Pak.
Dan saya habis digebukin anak buahnya, Pak.
Suaminya si Dina yang kakek-kakek tua itu nyalek juga.
Terus kamu dikeroyok gini karena anak buahnya dia?
Kita harus bales.
Kita nggak boleh kalah.
Kita tidak boleh terpancing emosi.
Karena kalau kita emosi, nanti nama baik saya akan tercemar.
Dan elektabilitas saya sebagai seorang caleg itu akan turun.
Tapi mereka itu keterlaluan, Pak.
Ini ada duit buat kamu berobat.
Karena saya harus rapat partai. Ya.
Saya jalan dulu, Mak.